Bakal dipenjara 5 tahun lagi. Terus gimana?
Sama Keisha. Udah 1000 hari gue di sini.
Udah 3 tahun, nak.
Mama gak ketemu kamu.
Keisha, mama kangen sama kamu, nak.
Mama pengen ketemu kamu.
Gio.
Mama pengen peluk kamu, nak.
Ada yang mau ketemu.
Pas mau papa bawa Keisha.
Takut sama mama, ini mama, nak.
Enggak. Aku gak.
Mau masuk penjara lagi.
Gak mau pisah sama Keisha.
Nanti Keisha bisa lupa sama gue. Ntar dia takut.
Takut lagi sama gue. Keisha nangis lagi. Ya nak, bentar ya. Sayang. Ih.
Mama sayang.
Udah, jangan nangis.
Sini. Mama sayang. Aduh.
Kenapa sayang? Hah? Aus ya, aus.
Ya. Kamu panas banget, nak. Kamu
Sakit ya? Gimana? Rick, tolongin dong, Rick.
Apa, Sa? Keisha.
Badannya panas tinggi gitu.
Tolong teleponin dokter ya. Ya udah, ya udah.
Lo tenang ya, biar gue telepon dulu.
Siap. Aduh, cantik.
Cantik banget ya.
Sekarang kita langsung ke.

Tahun ya, Rena. Selamat ulang tahun, sayang.
Rena, kamu enak banget ya.
Ulang tahunnya.
Dirayain dua.
Datang. Sekarang kita nyanyi untuk Rena. Rena.
Harusnya aku senang.
Pulang, aku mau sama mama.
Rena kayaknya kok nggak.
Happy gitu ya? Senyum aja susah.
Kasian Rena. Oh, tiup lilinnya.
Tiup lilin sekarang.
Juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiga.
Kita ke rumah sakit sebentar lagi.
Baik, Pak. Saya permisi, Pak.
Andin apa kabar ya?
Pasti dia masih terpukul banget.
Kira-kira dia udah bicara.
Belum sama Al dan keluarganya.
Kamu baik-baik aja.
Aku baik-baik aja kok.
Pasti masih sedih ya kamu, Din.
Maaf kalau kamu harus tahu itu semua.
Maaf kalau kamu harus tahu itu semua dari saya.
Pasti akan berbeda kalau.
Kamu dengar itu semua langsung dari Al dan keluarganya.
Gak apa-apa.
Sebenarnya.
Kamu apa udah sempat bicara dengan Al dan keluarga perihal ini?
Aku masih menatap perasaanku dulu. Ya, Oma.
Iya, nggak apa-apa nih. Om sangat mengerti sekali perasaan itu.
Ya udah, seandainya nanti kamu butuh apa-apa, kabarin Om ya.
Ya.
sakit ya sayang ya dokter semoga berjaya
Dokter.
Dari tadi nangis terus.
Apa masih mau menyusui?
Kalau misalkan banyak-banyak dia muntah.
Kita periksa dulu ya, sayang.
Saya akan berikan resep obat penurun demam.
Keisha tetap dibawa ke rumah sakit.
Takutnya keadaannya semakin memburuk.
Karena dia lahir prematur.
Kalau misalnya kami coba kasih obat dulu.
Siapa tahu demamnya turun gimana, Dok?
Tetap diawasi ya.
Seandainya masih belum turun juga.
Tolong segera dibawa ke rumah sakit.
Jangan sampai anak ibu dehidrasi.
Sedikit demi sedikit.
Diberikan susu aja.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Makasih ya, Dok.
Tolong tebus dong ke apotek obatnya ya. Ya udah.
Panas banget sih, Nak.
Tapi aku pengen pulang.
Apa aku bilang ke Om Baik ya? Tapi nanti Om Baik jadi sedih. Rena? No. Rena.
Itu Reina kelihatannya sedih banget, mah.
Rena sayang, kamu kok sedih?
Kamu tak suka sama badut?
Aku pengen pulang, Om Baik.
Aku pengen mau ketemu mama papa.
Ya udah, Rena mau pulang.
Kalau gitu kita pulang.
Habis badutnya menghibur kita.
Biar ketemu sama mama dan juga papa ya.
Yaudah, Rena jangan sedih lagi.
Ya Allah, apa ini masih karma untukku?
Yang selama ini melewatkan ulang tahun putriku begitu aja.
Sekarang saat aku punya kesempatan untuk melakukannya.
Putriku tidak menikmati kebersamaan ini.
Papa akan berjuang untuk membahagiakan kamu.
Papa akan bayar semua kelalaian papa sama kamu.
Sekarang senyum dikit.
Kita lihat badutnya.
Perasaan aku kok gak enak ya, Pa?
Yaudah, kamu telepon Ricky deh.
aku bawa tangan

Tante mau tanya.
Gimana kabarnya Elsa?
Sama Keisha, mereka baik-baik aja kan?
Nanti orang tua Elsa jadi panik lagi.
Mereka baik-baik aja, Tante.
Udah, Tante gak usah khawatir ya.
Tan, udah dulu ya, Tan ya.
Aku malah makin gak enak perasaannya deh, Pa.
Mainnya aku lihat di map.
Jalan di depan macet banget loh, Ma.
Ada kecelakaan mungkin nih.
Coba ada alternatif jalan lain nggak, Pak?
Biar kita bisa lebih cepat sampai sana.
Pengen cepet-cepet ketemu sama Keisha sama Elsa nih.
Gue cari jalan potong ya.
Kenapa perasaanku juga nggak enak ya?
Semoga semuanya baik-baik aja ya Allah.
Ya ampun, masih panas banget lagi.
Lagi dibeliin obat ya.
Iya sayang, sebentar.
Sabar sayang, ini obatnya udah ada nih ya.
Sabar sayang ya, diminum ya.
Tapi
Apa kita bawa ke rumah sakit aja ya?
Lo tau konsekuensinya kan, Sa?
Kalau misalnya kita bawa Keisha ke rumah sakit?
Mereka pasti minta ide.
Identitas lo. Terus gimana dong? Udah. Sendiri Keisha.
jadi dikunkor ga tau
Sekarang lo tenang ya.

Kok. Pasti.
Sabar ya nak ya, sabar. Iya sayang.
Khawatir banget sama.
Kamu.
Apa yang harus mama lakuin sekarang?
Mama gak tahu harus gimana.
mama gak tau
Andin.
mama gak tau
Aku.
mama gak tau
Aku
mama gak tau
Andin minta waktu untuk sendiri dulu.
Menurut mama lebih baik kita temuin Andin sekali lagi.
Kita ajak dia bicara.
Mama gak mau ada kesalahpahaman.
Mama juga nggak mau.
Rumah tangga kalian hancur dan berantakan hanya gara-gara masa lalu papa.
Kita ketemu dia, ajak ngomong lagi.
Sepertinya butuh waktu.
Butuh waktu dulu.
Dengan apa yang terjadi.
Yang aku baru tahu ini.
Mama kecelakaan karena papa wartawan.
Dan Bapak nggak.
Dan Papa gak bertanggung jawab.
Dan malah papa biarin mamaku yang lagi hamil tua.
Ya, di mana mama lagi hamil aku.
Aku bener-bener butuh waktu untuk sendiri dulu.
Kalau kamu memang butuh waktu.
Kamu bisa di kamar.
Kamu bisa diem di sana.
Saya akan tunggu kamu sampai kamu.
Jangan yang macem macem ya.
Kamu tuh lagi hamil.
Ya tapi kamu gak bisa paksa aku di sini, Mas.
Kamu paksa aku untuk terima kejadian ini semua.
kamu bisa di sini
Aku butuh waktu.
Aku butuh berpikir dulu sebentar.
Aku bener-bener butuh ruang, Mas.
Tolong kamu ngertiin perasaan aku.
Jangan cuma pengen dimengerti, Andini Karisma Putri.
Jangan cuma mintanya dipahami.
Saya juga nggak mau kejadiannya kayak begini.
Siapa yang mau situasinya kayak begini?
Gak ada yang mau, Din.
Saya, mama tuh gak mau kejadiannya kayak begini.
Itu adalah orang.
Yang gak bisa apa-apa dengan keadaan.
Jangan apa-apa itu ngambil keputusan gak dipikir.
Sekarang kamu mikir dulu.
Bisa terima kamu.
Walaupun adik kamu udah bunuh adik saya.
Kamu lihat Mama.
Kamu lihat mama.
Bisa.
Bisa terima kamu.
Walaupun adik kamu udah bunuh adik saya.
Terus maksud kamu dengan.
Dengan mama yang terima aku.
Karena perbuatan adik aku juga harus terima.
ya mama aku dibunuh sama papa kamu
Maksudnya nggak begitu.
Maksud kamu nyawa diganti sama nyawa?
Saya nggak maksudnya begitu ngomongnya.

Aku

Mama tahu kamu sedih.
Mama tahu kamu kecewa.
Tapi bukan seperti itu kamu bicaranya ke Andin.
Bukan dengan cara itu.
Jangan kamu menyalahkan Andin hanya untuk menutupi.
Menutupi kekecewaan kamu.
Cry.
Aku
Aku
Aku
Aku.
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Aku
jangan lupa untuk mencoba
Aku
Aku
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Aku.
Aku.
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Aku
jangan lupa untuk mencoba
Aku.
Aku
Aku
jangan lupa untuk mencoba
Aku
Aku
Aku
jangan lupa untuk mencoba
Aku
Aku
Aku
jangan lupa untuk mencoba
Aku
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Aku
Iya.
jangan lupa untuk mencoba
Aku
Aku
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
jangan lupa untuk mencoba
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
jangan lupa untuk mencoba